Jangan saya. Cari yang lain.
Sebenarnya ada 4 orang yang Abah dekat.
Udah kalau begitu mah saya turun di sini.
Bayar, bensin saya jadi berkurang.
Ya, seridonya ke bang.
Saya harus cari ke mana lagi atuh?
Maksudnya si Neneng?
Tadi Bang Apoy ke pesantren.
Teteh, Neneng udah ngasih tahu ke yang lain.
Buat nanti pengajian Abah semalam.
Makasih ya, Neng.
Ini penampilan Neneng udah oke belum, Teh?
Loh, memang.
memangnya neneng mau ketemu sama siapa
neng mau ketemu bang apoy
Assalamualaikum, Bang Apoy.
Kok gak ngejar tuh si Wianti?
Emang lu pikir Valentino Rossi lu kejar-kejar gitu?
Tadi yang terakhir siapa ya?
Suaranya lucu, kayak knalpot dua tak.
Namanya Neneng yang tertukar.

Tuker sama siapa? Yanti.
Yang bener itu.
Sela-sela jarinya juga dong.
Jangan gara-gara wudhunya nggak bener.
Ntar sholatnya nggak sah.
Alhamdulillah.
Ih.
Tadi lu ke pesantren ya?
Ketemu dia sama Neneng.
Apoy ke pesantren bukan buat nemuin neneng neng neng nengklung.
Apa datang ke pesantren buat nemenin Ustadz Sepuh?
Keadaannya gimana sekarang?
Lo di sono ketemu kan sama nenek.
Nah, ada Wianti juga lagi.
Ternyata kan lu masih bloon.
Masih aja Wianti.
Mak, haruskah Apoy pakai kaos Wianti Forever lagi?
Cuma Wianti yang ada di dalam hati.
Bukan kagak nurut.
Jalannya teh lurus tad ke sana.
Ya elah, Mang Kandar.
Ih, saya mah gak berani atuh.
Tapi dari gayanya serampangan.
Gimana kalau kita cari tahu, Bang Ustadz?
Mama lihat Sopi itu ke rumah orang itu membawa file.
Diambil di ruangan kamu.
Jangan-jangan dia itu kongkalikong buat ngancurin toko kita, Tom.
Atau jangan-jangan dia itu mata-mata pesaingnya toko kita.
Harus ada orang yang meneruskan pesantren ini.
Mungkin ini waktunya kamu untuk pulang.
Man, ini ngapain sih, Man?
Cari yang lain.
Ada empat orang yang Abah dekat.
Ana ke sini mau menawarkan diri.
Kalau sekiranya ada suatu hal yang bisa Anda bantu.
Untuk kesembuhan Ustaz Sefu.
Atau hal lain apa saja.
Ana siap berkorban jiwa dan raga, Umi.
Ini bang, beli tinta.
Kemarin kan habis, Bang. Tuh.
Nih sekalian beli alat-alatnya.
Pak Ustadz itu bagaimana, Bang?
Yang abang pernah cerita.
Itu gimana kabarnya?
ustaz itu bagaimana bang
Bang.
Kita harus ada pergerakan.
Wanita itu kodratnya menunggu.
Yoi, kadang otakmu cerdas juga ya.
Tak support, Bang. Maju terus pokoknya, Bang.
Bang Ustadz kenapa sih, Bang?
Kan antum yang nawarin diri.
Kenapa kita berdua yang jadi ikutan?
Susah sih Bang Ustadz.
Mau tidak berkah antum?
Siapa lagi kalau bukan si Fengki sama sohib-sohibnya, Man.
Kalau mereka kan berempat.
Ustadz, kalau kita kan bertiga.
Kalau mereka kan benar-benar berempat.
Udah Ustadz kenapa?
Tambah meriang. Mandi, mandi. Anda meriang, man. Boleh. Mandi.
Itu mah kebiasaannya Bang Ustadz Faruk.
Susah ya taruh sendalnya.
Pak, saya punya berita baik.
Toko kita nggak jadi bangkrut.
Setelah saya cek, ternyata kita masih punya uang di salah satu pabrik sirup.
Mereka masih punya utang uang, Pak.
Karena untuk promo produk di Amanah Mart.
Sofia, lu kagak ada niat buat ngancurin nih Amanah Mart kan?
Bisa-bisanya lu ngelakuin semua ini tanpa seizin gue?
Saya hanya mencari peluang supaya Amanah Mart tidak bangkrut.
Dan ternyata jalannya itu terbuka.
Jadi saya rasa saya tidak perlu mendiskusikannya dengan Bapak.
Karena ini adalah salah satu pekerjaan yang tertunda sebelum saya gabung di Amanah Mart.
Dan ini juga salah satu kelalaian Bapak.
Sof, berkali-kali gue bilang ke lu ya.
Lu tuh gua hire bukan buat nasihatin gua.
Sekecil apa pun masalah di sini.
Itu harus pengetahuan gua.
Ngerti kagak lu?